Ya, hari ini Pengadilan Negeri Depok menggelar sidang perdana kasus dugaan penipuan dan penggelapan oleh agen perjalanan umroh First Travel dengan terdakwa tiga pimpinan perusahaan.
Di antaranya Direktur Utama Andika Surachman, Direktur Anissa Hasibuan, dan Direktur Keuangan Siti Nuraida Hasibuan.
Ya, berikut adalah profil para bos travel First Travel yang telah kami rangkum untuk Anda.
Pada pertengahan 2017, Annisa Hasibuan beserta suami, Andika Surachman, dan adiknya Kiki Hasibuan ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan penipuan dan penggelapan oleh agen perjalanan umroh milik mereka, First Travel.
Anissa Desvitasari atau yang lebih dikenal dengan Anissa Hasibuan merupakan salah satu desainer Indonesia yang telah melanglang buana berkat karya-karyanya.
Karya Anissa mendapat apresiasi dan sambutan.
anissa juga mendapatkan sambutan meriah saat mengikuti peragaan new york fashion week pada dua ribu tujuh belas
Sebelumnya, ia berpartisipasi dalam New York Couture Fashion Week selama 2 tahun berturut-turut.
Tak hanya itu, Anissa bahkan meraih penghargaan untuk koleksi fashion couture paling rumit, artistik, dan kreatif saat berada di GSF Awards Cannes Gala pada Mei 2016.
Pemberitaan mengenai karyanya juga mendapat sorotan dari berbagai media luar negeri seperti The Independent, Teen Vogue, dan Al Jazeera.
Andika dan Anissa memulai bisnis travel pada 2009.
Saat itu masih di bawah CV First Karya Utama yang kemudian menjadi PT First Anugerah Karya Wisata.
Tanpa pengalaman yang cukup dan bermodal nekat, Andika dan istri memberanikan diri memutar 50 juta rupiah uang pinjaman dari menggadaikan rumah peninggalan ayahnya.
Dalam kurun waktu 2009 hingga 2010, usaha keduanya hanya mendapat sekitar 5 konsumen.
dua belas april dua ribu sembilan belas andika dan anissa memulai bisnis travel pada dua ribu sembilan
Menjadi hari bersejarah untuk Andika dan Anissa.
First Travel mendapat kepercayaan untuk memberangkatkan 127 karyawan BUMN untuk umroh.
First Travel pun meraih penghargaan Business and Company Winner Award 2014. Kategori The Most Trusted Tour and Travel sebagai bukti pelayanan yang prima.
Kemudian pimpinan First Travel lainnya, adik dari Anissa yakni Siti Nuraida Hasibuan atau Kiki, menjabat sebagai Direktur Keuangan.
Seperti Anissa dan Andika, Kiki dikenal hidup mewah.
Kiki memiliki rumah mewah di wilayah Kebagusan, Jakarta. Rumahnya ditaksir memiliki harga 2,1 miliar rupiah.
Adik kandung Anissa Hasibuan juga kerap menampilkan foto jalan-jalan ke luar negeri.
Terdapat foto dirinya bergaya di depan sebuah mobil BMW Z4 yang harganya hampir mencapai 1 miliar, lengkap dengan plat nomor B8UAN atau yang bisa dibaca Buan.
Ketiga bos First Travel yang kerap dekat dengan kemewahan pada masa kejayaannya menghadapi sidang pertama di Pengadilan Negeri Depok 19 Februari 2018.

ketiga bos first travel yang kerap dekat dengan kemewahan pada masa kejayaannya menghadapi sidang pertama di pengadilan negeri depok sembilan belas februari dua ribu delapan belas untuk kasus dugaan penjara

sebelumnya baik anissa andika dan kiki dijerat dengan pasal tiga ratus tujuh puluh dua dan tiga ratus tujuh puluh delapan kuhp dengan ancaman penjara selama dua puluh tahun penjara
dengan ancaman penjara selama 20 tahun.